Ini cilantro. Cilantro yang

Sang artisan. Mereka tak mengejar kesempurnaan. Ada sejumput.
Kepuasan dari cerita.
Di balik sepotong roti. Roti berkonsep artisan mengutamakan produksi dengan
Kesegaran tinggi. Diramu dengan teknik tradisional.
Cukup dengan formulasi ringan hanya dengan tepung, garam, air, dan ragi. Roti artisan punya penyerapan.
Proses fermentasi yang lebih lama.
Dibanding roti biasa. Starter sourdough.
Dough atau levain. Di
Dalam pembuatan roti artisan, campuran ragi, bakteri.
Asam laktat, tepung dan air digunakan untuk membuat starter. Starter.
Fungsi membantu roti mengembang dan mendapatkan rasa asam yang khas. Perlakuan terhadap adonan sourdough.
Ibarat mengeloni anak, fase demi
Fase harus hati-hati dan membutuhkan ketelitian. Untuk dia menjadi suatu adonan ya, prosesnya tuh panjang, ya kan? Prosesnya
Beneran dibunuhnya dibunuh banget lagi gitu kan.
Kita fermentasikan. Proses fermentasi itu kan kita menghidupkan dia lagi.
Sebenarnya kita bangkitkan dia lagi menjadi sesuatu yang sangat hidup gitu kan. Takaran setiap bahan harus benar.
adonan kemudian didiamkan di suhu normal dua puluh empat hingga dua puluh enam derajat celcius
Tidak boleh terlalu basah ataupun terlalu kering. Berikutnya adalah proses laminating. Sourdough.
Cutting merupakan proses peregangan atau menarik-narik adonan. Sebuah teknik yang
Memainkan saat laminating ini ya, di situ artnya ya. Iya, ini proses yang paling sulit sebenarnya. Yang paling sulit. Sebenarnya harusnya lama kalau bagus. Itu seperti saya tadi bilang, lama lebih baik. Topping hanya satu kali, sisanya hanya laminate. Ntar dia akan tercampur dengan otomatis. Tercampur sendiri.
Atau pembentukan gundukan adonan atau loaf. Ukuran loaf.
Dengan banneton atau keranjang sourdough. Untuk banneton berdiameter 20 cm.
selama delapan belas jam

Celcius. Faktor suhu sangat berpengaruh terhadap proses mekar.
Terlalu panas bisa membuat ragi mati dan
Mengembang. Ya. Oke. Kita taruh. Ini tadi, Chef. Iya, taruh. Oke. Kita tunggu sampai besokannya. Sampai besok. Ya. Kita bisa bilang oke, selamat tidur gitu ya. Bisa, boleh. Karena dia mau.
Aspek waktu menjadi hal penting untuk menciptakan roti dengan kualitas premium.
Bagian atas adonan sourdough dirobek atau istilahnya painting yang bertujuan memberikan
Efek merekah saat pemanggangan.
kamu boleh pegang
Tangan kiri di sini.
Adonan kemudian dipanggang.
Dalam. Oke. Ya. Benar, Chef? Oh,
Hati ya, panas soalnya. Iya. Nih, lepas dulu. Lepas dulu.

seperti apa ini au
Tim, silakan pencet yang hijau ya.
Oven yang didesain menyebarkan uap atau steam menjadi kunci dalam menciptakan efek crunchy atau keras renyah di bagian kulit roti, namun tetap lembut di bagian dalam.
Artisan itu yang membuat sesuatu itu pakai feeling.
Jadi barang jadinya ada soul-nya gitu loh, ada jiwanya gitu loh.
Bukan cuman sekedar roti yang kayak tadi Mas Roni bilang pabrikan, jadi dibuat mesin gitu kan, jadinya bentuknya rotinya sama semua gitu.
Semuanya beda-beda, hampir nggak ada yang seragam, karena itu, karena ada jiwa untuk membuat satu itemnya gitu, per item, bukan yang massive production gitu.
Karakteristik tampilan artisan bakery memiliki rupa rustic atau bergaya pedesaan.
Serta punya akses serpihan tepung di atasnya.
Sourdough yang sudah jadi pun bisa diolah menjadi beragam hidangan.
Makanannya adalah sup, sup yang isinya clam atau kerang yang bersama sayur-sayuran yang cream base isinya.
Nah, sourdoughnya ditaruh di?
Sourdoughnya ini menjadi bowl, jadi mangkuknya.
Iya. Jadi mangkuk. Jadi gede banget ya pastinya ya.
Sangat kenyang. Kenyang banget pasti.
Di dalam sininya.
Prosesnya sederhana, sup kerang yang creamy disajikan bersama potongan kentang dan wortel.
Kemudian dituang di atas sourdough yang sudah dipotong seperti membuka batok kelapa. Jadi semuanya rata.
Sup meresap dengan mudah karena tekstur lembut di dalam sourdough.
Sensasi asam sourdough yang segar bercampur dengan creamy dari sup kerang.
Saya suka kalau kita makan kerang, itu yang kenyal kan. Iya.
Kadang ada kalau kita makan kerang yang udah terlalu lembut juga nggak enak, atau yang terlalu hancur atau terlalu kenyal.
Atau terlalu keras juga nggak enak gitu.
Karena kita bukan pakai kalengan atau bukan apa, kita pakai fresh clam.
Betul. Ini yang tadi saya bilang saya mau nyari kerangnya, saya mau nyari klemnya gitu.
Dan ternyata mereka yang langsung saya speechless gitu.
Sementara grilled steak sandwich berupa potongan daging sirloin Australia yang dibalut sayuran dan bawang bombay.
Sourdough yang telah dipotong menjadi lapisan sandwichnya.
Tuh dagingnya aja udah Nongol, udah kayak ayo eat me, eat me katanya udah minta dimakan. Nongolnya. Daging
Ya kan? Ini berarti saya cocol aja lah ya.
Cobain dulu sebelum.
oh oke saya coba sebelumnya
Saya tak menyangka dengan tampilan sandwich yang sederhana ternyata cukup membuat saya tercengang.
Sekarang saya pakai sausnya.
Ini kalau udah makan, aduh.
Rame di mulut tuh rame.
Ini yang bikin makin tadi original, tadi chef bilang coba original dulu.
Udah kegigit, udah yang oke.
Akan berbeda bila steak disajikan sendiri.
Rasa daging mungkin tidak jauh berbeda dengan steak pada umumnya.
Namun karena berpadu dengan sourdough yang asam gurih, ditambah cocolan saus mustard, sensasi asam roti semakin memperkaya cita rasa sandwich.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.